Kita beralih ke Surabaya, pengambil alihan kewenangan pengelolaan SMA dan SMK dari pemerintah kota kabupaten ke pemerintah provinsi membuat resah wali murid.
Ya, terutama bagi keluarga miskin seperti Rohma, warga Kejawan Putih, Surabaya berikut ini.
Rohmah baru samar-samar mendengar informasi bahwa ia harus membayar iuran sumbangan pembinaan pendidikan atau SPP anaknya yang bersekolah di Sekolah Menengah Kejuruan atau SMK Negeri.
Tidak ada pemberitahuan resmi dari pemerintah maupun sekolah.
Kapan dan berapa yang harus dia bayar, ia sama sekali tidak mengerti.
Padahal bulan ini ia harus menyisihkan uang setidaknya Rp175.000 tiap bulan untuk SPP anaknya.
Belum lagi biaya lain seperti praktikum dan ujian.
Berat, begitu dia mengeluh.
Ia tidak mengerti hiruk pikuk pengambil kebijakan.
Rohmah khawatir tak sanggup membayar SPP anaknya.
Dia hanya mengandalkan penghasilan dari berjualan sayur di kamar kontrakannya yang menjadi satu dengan dapur.
Tidak ada pemasukan lain karena suami Rohma telah meninggal 5 tahun yang lalu.
Enak gratis toh, Pak.
Nggih, nek gratis, Pak.
Gitu gratis, ini membayar.
Soalnya kan pun pinten tahun kan mboten nate bayar toh, Pak.
Lah sakniki bayar.
Nggih napa nggih?
Sik, Pak.
Ngoten.
Di.
ini juga bayar
Keberatan.
Ngoten, Pak, nggih wong ancene kaya nggih ngoten iki nggih kayane.
Rohmah tak mau.
Anak ketiganya ini bernasib sama dengan dua kakaknya yang tidak bisa melanjutkan sekolah menengah atas atau SMA karena ketiadaan biaya.
Satu-satunya harapan Rohma adalah si bungsu, Walimatul Hasanah yang akrab dipanggil Ana.
Sejak anak sekolah, Rohmat tak pernah mengeluarkan uang untuk biaya sekolah.
Ana anak yang cerdas sehingga bisa masuk ke SMK negeri lewat jalur mitra keluarga.
Rohma mengaku pasrah.
Dan tetap berusaha membayar agar Ana tetap bersekolah sampai lulus.
Pas mboten dilanjut, pas mboten bayar.
Perempuan berusia 52 tahun ini tinggal di wilayah pesisir Surabaya.
Tempat ini merupakan kawasan dengan angka putus sekolah tertinggi di Surabaya.
Namun setelah ada penggratisan sekolah.
Atas dasar keresahan inilah sejumlah wali murid menggugat isi Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014.
Tentang pemerintahan daerah.
Gugatan ini tinggal menunggu putusan Mahkamah Konstitusi.
Palu keputusan belum digetok, aturan sekolah tidak gratis ini sudah berjalan.
Jadi yang berdampak nanti adalah yang pertama kali adalah Gakin.
Begitu yakin bisa jadi sebulan 2 bulan enggak, akhirnya bisa jadi anaknya putus sekolah.
Itu nanti yang sekarang bersekolah.
Yang nanti mau masuk ke SMA, berarti yang kelas 3 sekarang.
Bisa jadi mereka akhirnya tidak mendapatkan kesempatan bagi anaknya untuk sekolah.
Karena begitu ada SPP, dia sudah mikir, waduh aku gak mampu, akhirnya tidak mendaftarkan diri ke sekolah.
Warga Surabaya masih berharap pendidikan 12 tahun tetaplah gratis.
Satu-satunya harapan adalah Mahkamah Konstitusi mau mengabulkan gugatan mereka.
Namun bila gugatan ditolak, maka selamat tinggal pendidikan gratis.